Badan Narkotika Nasional menerbitkan surat daftar pencarian orang atau DPO.
Kepada dua tersangka pabrik pembuatan narkoba jenis ekstasi cair.
Di diskotik MG Grogol Petamburan, Jakarta Barat.
Dua DPO tersebut atas nama Agung Asyari alias Rudi.
Pemilik diskotik MG sekaligus otak pembuat ekstasi cair.
Dan Awang, koordinator peredaran ekstasi cair.
Hingga kini BNN juga masih melakukan pemeriksaan maraton.
Terhadap karyawan diskotik MG yang terbukti turut sebagai pemakai narkoba.
Keterangan dari saksi yang sudah kita periksa dan juga barang bukti yang kita lihat.
Bahwa pembuatan produksi ini dikendalikan sendiri.
Dan dibuat sendiri oleh si pemilik atas nama Rudi itu.
Sehingga tadi saat ini kita memang fokusnya untuk melakukan pengejaran.
Terhadap yang bersangkutan.
Dan hari ini akan kita keluarkan surat daftar pencarian orang atau DPO.
Satu orang tersangka lain adalah Samsul Anwar.
Alias Awang yang berperan sebagai koordinator lapangan.
Dalam memproduksi dan mendistribusikan ekstasi cair.
BNN sudah berkoordinasi dengan pihak imigrasi.
Untuk mencegah mereka kabur ke luar negeri.
Total hingga saat ini sudah ada 6 orang tersangka.
Dalam kasus pabrik narkotika rumahan di diskotik MG.
Adapun narkotika yang diproduksi di pabrik narkotika rumahan.
Di dalam diskotik MG tersebut merupakan ekstasi cair.
Yang mudah dicampurkan ke dalam air mineral.
Ekstasi cair ini sama bahayanya.
Dengan penggunaan ekstasi.
Ada bertambah satu lagi.
Berdasarkan keterangan dari para tersangka tersebut yang namanya itu.
Atau biasa dipanggil Awang.
Beliau ini sebenarnya adalah.
Penanggung jawab lapangannya, koordinator lapangan.
Yang mengendalikan proses produksi dan proses.
Polisi. Kalau Samsur Awal sendiri ini kondisinya apakah sudah ditemukan? Kemarin masuk dalam DPO dua orang tersebut.
Masih dalam BP.
Kita.